ya mimpi kamu pandu itu calon suami saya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

Lu tuh, lu gak waras ya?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
Jadi gitu sih dia? Serius nggak ya? Serius gilanya. Eh, jangan-jangan dia serius. Terus ya udah, dia.
Beta aja, kaya lagi. Sorry deh. Gua gak mau sama orang kaya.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
Hah, Kak Cinta datang.
Ibu kotanya Inggris apa?
Masak kue coklat ya.